Saya minta ada semacam kerjasama, kolaborasi, baik dalam rangka penyiapan ketersediaan maupun juga pengendalian harga.
Dan siap untuk melakukan intervensi-intervensi manakala ada hal-hal yang memang bisa mengganggu baik ketersediaan maupun juga kenaikan harga yang.
Tidak sewajarnya.